Tumben lo bawa motor sendiri.
Iya biasanya kalau misalkan dijemput suka pada nggak bener kalau jemputnya.
Lagian Abah juga keluar rumah, bilangnya sih ada urusan sama temennya.
Tapi nggak tahu juga sih.
Kok dia belum
Mungkin lah, Mel.
Gue tau banget kalau misalnya Boy itu gak mungkin cuma gara-gara mikirin Clara sampai segitunya.
Mungkin aja nih ya, Boy itu lagi ada masalah yang benar-benar berat.
Jadi emang dia lagi agak ngaco.
Clara itu masalah berat tahu.
Coba dipikirin, Clara tuh cantik ya.
Terus udah gitu ya, dia model.
Udah gitu mamanya Boy setuju. Masalah berat gak tuh?
Gue ada ide yang bikin lo sama Boy gak bakal pisah.
Bukan gak bakal pisah sih, cuma intinya ya Boy akan selalu mengingat lo di hatinya.
Gini caranya, Reva, lo gimana pun ya, lo harus minta kepastian dari hubungan lo sama Boy.
Ide kamu bagus.
Bukan musikal, ini fakta. Memang ide bebek gue tuh bagus.
Nih, lo pikirin ya, selama ini kan lo cuma TTM doang ya.
Nggak TTM juga sih.
Cuma kan intinya menuju ke yang namanya jadian.
Kalau seandainya lo udah jadian beneran, hubungan lo udah bener-bener clear gitu kan intinya.
Lo gak perlu takut lagi kalau gue itu direbut-rebut sama cewek lain, orang udah punya lo.
Bener juga tuh. Jadi lo tinggal desek aja biar Boy tuh mau jadian sama lo, Re.
Iya juga sih, Re. Kalau menurut gue, dengan Boy jadi pacar lo, itu kayak bikin lo sama Boy lebih aman lah hubungannya.
Ya, tapi kan itu kayaknya nggak mungkin deh. Soalnya gue sama Boy kan udah punya komitmen dari awal.
Bahwa kita gak akan pacaran sebelum dapat restu dari orang tua. Terutama restu dari bokap gue dan nyokapnya dia.
Ya Reva, gimana pun juga lo tetap harus maksa Boy. Dia harus buat keputusan.
Urusan nanti nyokapnya tahu sama bokap lo tahu, ya udah biarin aja. Itu urusan belakangan.
Terus kenapa sih lo sama Boy kaku banget?
Ini juga masih urusan anak muda, santai aja.
Kalau mau jadi istri tuh baru butuh restu, baru masalahnya banyak gitu.
Sebenarnya kamu ada masalah apa sih, Boy?
Jangan sampai masalah kamu menjadi mengganggu konsentrasi kamu belajar.
Kamu kan sedang mempersiapkan diri untuk Olimpiade Matematika tingkat nasional.
Sebenarnya ada apa sih, Bu?
Untuk saat ini saya nggak bisa cerita masalah saya ke Bapak.
Karena masalah ini masalah pribadi saya, Pak.
Kalau saya mengganggu konsentrasi belajar Bapak ke murid-murid yang lain. Saya minta maaf, Pak.
Seperti semboyan dari Tut Wuri Handayani.
Dari belakang seorang guru harus bisa memberikan dorongan dan arahan.
Kamu bukan sekedar murid buat saya, tapi juga sahabat.
Kalau ada masalah, kamu bilang ke saya.
Makasih ya, Pak ya.
Saya permisi, Pak.
Kok aku jadi kepikiran Reva ya?
Aku takut Reva lagi berduaan sama Boy.
Pulang sekolah, Reva kan ikut bimbingan belajar, sayang.
Iya, kalau ikut, kalau enggak gimana, Mas?
Ya udah, kalau gitu Mas telepon dia sekarang ya.
Eh, jangan, Mas.
Percuma kalau Mas telepon Reva, pasti Reva bisa bilang kalau dia bimbel.
Tapi ternyata enggak, kan bisa bohong.
Iya mas, aku juga yakin kalau Reva itu nggak bohong.
Tapi teman-temannya yang nakal itu, yang natchkal, suka.
Suka ngebujuk Reva, suka mempengaruhi Reva supaya Reva itu bohong sama kita, Mas.
Ya Reva kan orangnya gak enakan, jadi ya.
Ya udah ngikut aja. Kan Reva itu polos, anak kita kan baik, Mas.
Tapi temen-temennya aja tuh yang suka mempengaruhi Reva jadi kayak begini.
Terus ngeceknya gimana?
Gimana kalau aku langsung datang ke tempat bimbelnya Reva?
Buat ngecek kalau perlu aku ketemu sama yang guru ngajarnya Reva.
Terus aku bilang aku titip Reva.
Kalau misalkan Reva nggak masuk bimbel, dia hubungin aku atau hubungin Mas, gimana?
Yang nggak masalah. Pekerjaan kan nomor satu, Mas urusin aja, nggak masalah.
Kan masih ada aku, Mas. Aku kan juga ibunya Reva.
Tapi kamu gak apa-apa ngelakuin ini? Gak keberatan?
Ya enggak lah, Mas, Reva itu kan anak aku juga. Justru aku kepikiran seperti ini karena aku sayang sama Reva.
Oke, kalau gitu kamu bisa ngecek. Kalau ada apa-apa, kamu langsung hubungi Mas.
Oke Mas, aku langsung jalan ya.
Gak ada mas, aku takut.
gengges apa sih
Raya? Tumben lo bawa motor sendiri.
Iya biasanya kalau misalkan dijemput suka pada nggak bener kalau jemputnya.
Lagian Abah juga keluar rumah, bilangnya sih ada urusan sama temennya. Tapi nggak tahu juga sih.
Reva, si Boy ke mana? Kok dia belum datang?
Kalau belum datang nanti kita telat bimbel loh.
Si Boy sih tadi bilangnya ke toilet ya.
Rev, aku pengen ngomong sama kamu nanti ya.
Adalah nanti kamu tahu kok.
Yaudah, udah pada mau jalan?
Megan, lu tadi denger gak mereka bisik-bisik apa?
Lo denger gak?
Ya enggak lah, kalau gue denger mana mungkin gue nanya sama lo, gimana sih?
Berarti sama dong, lo pikir kuping gue bisa denger dari kejauhan, ha?
Waduh, kumaha kalau jadi istri begini mah.
Saya harus cari tahu si teteh manis teh hobi shopping atau tidak ini mah.
Kenapa bengong Akang Abah?
Tidak, itu mah urusan perempuan, Teh. Saya urusan saya hanya Neng.
Tapi ngomong-ngomong ini teh belanjaan sekeranjang teh buat sebulan apa 2 bulan apa 3 bulan ini teh?
Ini mah nggak sampai sebulanan, 2 minggu.
Makin giung.
Lama euy bisa tekor bandar kalau begini.
Tapi demi cinta mah tidak perlu takut, apalagi urusan rezeki Allah yang sudah atur.
Abah sama siapa tuh?
Makin giung atuh.
Emaknya Mondi kan yang di enif ortunya Boy.
Pacaran kayaknya nih.
Abahnya Raya sama ibunya Mondi.
Mondi sama Raya.
Mondi sama Raya tau gak nih ya?
Alas ya si Dodol melihat saya lagi sama teh manis, kumaha ieu teh.
Abah kok mukanya begitu?
Asa ngeliat gajah lewat.